Kecelakaan beruntun terjadi di ruas Jalan Nasional Cipatat, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Kecelakaan ini melibatkan 8 kendaraan dan menyebabkan 6 orang terluka.
Video amatir warga memperlihatkan kondisi pasca kecelakaan beruntun yang melibatkan 8 kendaraan. Wah, berarti ya kepas rem yuk.
Beberapa kendaraan tampak ringsek hingga hancur total. Iya, tolongan atuh Ya.
Diduga kecelakaan terjadi akibat truk tronton mengalami remblong hingga pengemudi hilang kendali dan menabrak kendaraan lainnya yang berada dalam satu arah ke Cianjur.